Kita ke informasi lainnya, polisi membuat peraturan ganjil genap baru di sejumlah ruas jalan protokol Jakarta.
Jika sebelumnya peraturan berlaku 16 jam sehari, kini ganjil genap berlaku pada dua sesi, yakni pagi dan juga sore hari.
Hal ini disampaikan oleh Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Sambodo Purnomo Yogo, pada Jumat pagi.
Jam operasi ganjil genap akan kembali ke aturan lama yang mengacu pada peraturan gubernur.
Berdasarkan peraturan gubernur, pembatasan kendaraan berdasarkan plat nomor ganjil dan genap berlaku pada pagi dan sore hari.
Aturan ganjil genap akan berlaku pada Senin sampai dengan Jumat.
Polisi pun tidak melakukan penjagaan di wilayah perbatasan, hanya berjaga-jaga di tengah-tengah kawasan ganjil genap.
Jadi mulai hari ini kami sudah tidak lagi berjaga di mulut-mulut daripada.
Tetapi kami tetap melakukan penindakan di tengah.
Kita terapkan sesuai dengan peraturan gubernur.
Jadi jam 6 sampai jam 10, kemudian jam 16 sampai jam